Kementerian Agama mencabut izin operasional 11 perusahaan penyelenggara ibadah umroh atau PPIU.
Hal ini dilakukan karena perusahaan itu tidak melengkapi syarat sertifikasi sebagai biro perjalanan wisata.
Dilansir dari detik.com, ke-11 PPIU yang telah dicabut izin operasionalnya itu adalah
PT Madani Mitra Mulia, PT Kayangan Mandiri Utama, PT Witami Prabuana Cipta,
PT Arhas Bugistur dan Travel, PT Artayu Jayanan Lintas Buana,
PT Al Haram Wisata Ilah, PT Hijau Tumbuh Kembang, PT Fahmul Fauzi, PT Kalam Imran Faruk Tours,
PT Praba Arta Buana Utama, dan terakhir PT Fatuha Amanah Wisata Insani.
Direktur Bina Umroh dan Haji Khusus Kementerian Agama Muhammad Arfi Hatim menjelaskan,
Pencabutan izin PPIU dilakukan berdasarkan Undang-Undang Kepariwisataan.
Dan Peraturan Menteri Agama Nomor 8 Tahun 2018.
Penyelenggara ibadah umroh wajib melengkapi syarat sebagai biro perjalanan wisata.
Melalui lembaga sertifikasi independen.
Dalam kurun waktu 1 tahun.
Selain 11 perusahaan yang diberi sanksi administratif,
Tim Kemenag bersama Kementerian Pariwisata sedang menyelidiki 20 penyelenggara umroh lainnya.
Kami tidak fokus kepada daerah tertentu, sama semuanya.
Tetapi bahwa yang 11 ini sudah firm, prosesnya sudah kita tempuh semuanya.
Sisanya nanti ini sedang berjalan ya, sedang berjalan, sedang berproses.
Ya sabarlah, insya Allah nanti kami akan.
Bekerja secepatnya untuk memberikan kejelasan kepada para penyelenggara ini.